Masih di News Hour, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan ketersediaan lahan pemakaman untuk jenazah COVID-19 di ibu kota mencukupi.
Anies menambahkan Pemprov DKI juga telah menyiapkan lokasi alternatif sejak Maret lalu.
Lahan pemakaman yang saat ini digunakan, yakni TPU Pondok Ranggon dan TPU Tegal Alur, masih dapat menampung jenazah COVID-19 yang terus bertambah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menanggapi santai terkait isu krisis ketersediaan lahan pemakaman untuk jenazah COVID-19 di ibu kota.
Seperti diberitakan sebelumnya, Anies mengaku telah menyiapkan lokasi alternatif lahan pemakaman meski tak menyebut pasti lokasinya.
Saat ini TPU Pondok Ranggon di Jakarta Timur dan TPU Tegal Alur di Jakarta Barat menjadi lokasi pemakaman jenazah COVID-19 di Jakarta.
Terakhir, petugas TPU Pondok Ranggon pun menyebut dengan angka kematian COVID-19.
Yang meningkat di Jakarta, dipastikan liang lahat di TPU Pondok Ranggon pun akan penuh pada Oktober mendatang.
Kita punya tempat di Tegal Alur dan Pondok Rangon. Lalu di Tegal Alur itu masih ada ekstra sekitar 2 hektar. 1 hektar itu bisa menampung kira-kira 3.000. 3.000 makam. Jadi karena itulah mengapa kita harus terus menjaga kedisiplinan supaya yang dirawat lebih sedikit dan supaya yang meninggal menjadi lebih sedikit.
Nah, insya Allah tempat pemakaman tentu ada, disiapkan. Tapi sekarang kita masih gunakan dua tempat itu dulu.